Masih di CNN Indonesia Sports, 388 atlet muda dari Asia akan bertanding dalam kejuaraan bulu tangkis Championship usia U15 dan 17.
Yang dilaksanakan di Gor Sudirman, Surabaya, Jawa Timur pada 11 hingga 15 Desember mendatang.
Atlet-atlet muda yang berasal dari 18 negara mulai berlatih untuk melakukan uji coba lapangan di Gor Sudirmana, Jalan Kertajaya, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam kejuaraan ini Indonesia menerjunkan 70 pebulu tangkis.
Mereka adalah atlet yang mempunyai ranking 6 besar nasional di pemula, U15, dan remaja U17.
Kejuaraan ini dinilai sangat penting untuk pembinaan dan pembibitan atlet bulu tangkis usia dini.
Karena dari ajang ini akan muncul pebulu tangkis kelas dunia.
Cikal bakal pemain dunia rata-rata dimulai dari U15, U17.
Dan di sanalah salah satu yang akan nampak pada.
Menjadi top player di masing-masing negara adalah akan lahir dari kejuaraan ini.
Beberapa kali sudah tampak, salah satu yang paling gamblang adalah di jalan.
Di mana mereka punya pemain bernama Kulafut.
Sekarang sudah mulai bersinar di dewasa.
Salah satu yang akan tumbuh dari turnamen ini.
Kejuaraan kelompok umur yang menjadi agenda resmi Konfederasi Bulu Tangkis Asia ini akan berlangsung selama 5 hari.
Ditunjuknya Surabaya sebagai tuan rumah.
Karena Surabaya sudah siap dan lengkap sebagai satu paket olahraga.
They have hosted an international.
Event under our.
Challenge. The organization.
As well. So we are confident actually to give it to Surabaya here.
Biasa Jawa Timur.
And also, like I said,
This is a tourism area.
Think it's good to have a competition and.
Also the players able to also experience some tourism.
Dengan adanya kejuaraan ini,
PBSI ingin pagelaran ini sukses dan meraih prestasi.